Nak Mirza belum jawab pertanyaan saya.
Kenapa Nak Mirza mau menerima anak itu?
Sedangkan suaminya Naila saja tidak mau.
Sungguh besar cita-citanya bagi Indonesia.
Tiara, suara kamu bagus banget.
Kamu bisa masuk dalam kelompok paduan suara.
Kira-kira saya bisa nggak jadi penyanyi utama?
Nanti ya, Ibu tentukan setelah kita mendengar suara dari anak baru.
Karena cuma dia yang belum nyanyi.
Intan, sekarang kamu maju ya.
Tunggu, tunggu. Anak.
Anak, kalian tenang dulu ya.
Kalian belum dengar suara Intan bernyanyi kan?
Malu ya suaranya jelek ya.
Tiara, kamu gak boleh begitu, Tiara.
Dengerin dulu, Intan.
nama ibu jadi seorang orang

Wahai ibu kita Kartini, putri yang mulia.
Banyak bagi Indonesia. Wah.

Wah.
Suaranya Intan.

Hebat banget. Silakan duduk, Intan.
Anak-anak, tadi setelah ibu mendengar semua kalian bernyanyi,
Kamu jadi penyanyi utama dalam paduan suara ini.
Selamat ya, Intan.
Ih, pensilnya kok jelek banget sih?
Kalau aku mah ya.
Kalau pensil jelek itu aku buang.
Masa pensil jelek disimpan?
Kalau udah jelek dibuang?
Masa beli pensil doang gak mampu?
Udah jelek kayak gitu. Emang enak.
Karena Allah suka sama.
Aku memang bukan orang kaya yang seperti Tiara.
Jadi kenapa aku harus tersinggung?
Karena kenyataannya aku memang orang miskin.
Tapi aku tidak perlu malu jadi orang miskin.
Tumben sini, Pak Ustadz.
Harusnya saya yang bertanya.
Kamu lagi punya masalah.
Salah.
Lihat muka kamu suntuk banget.
Silakan duduk, Pak Ustadz.
Ya, terima kasih.
Kalau lagi punya masalah, cerita sama saya.
Siapa tahu saya bisa bantu.
Nggak ada, Pak Ustadz.
Saya kenal kamu sudah lama.
Kamu nggak biasanya seperti ini.
Pak Ustadz tahu kan kalau saya itu bukan orang baik.
Saya udah ngelakuin kesalahan, Pak Ustadz.
Dan saya nyesel.
Saya udah ngelakuin dosa, Pak Ustadz.
Dan sekarang hati saya itu nggak tenang, Pak Ustadz.
Ketika seseorang melakukan kesalahan.
Itu salah satu tanda.
Masih ada kebaikan dalam hati.
Kamu belum terlambat untuk memperbaiki diri.
Tapi kalau semuanya udah kejadian gimana, Pak Ustadz?
Jika kamu pernah berbuat salah sama manusia atau seseorang.
Yang harus kamu lakukan.
Akui segala kesalahan kamu.
Dan minta maaf secara tulus.
Kalau orang itu nggak mau maafin, Pak Ustadz?
Tidak halal bagi seorang muslim.
Yang menjauhi kawannya selama 3 hari.
Apabila lebih dari 3 hari.
Berbicaralah dengannya.
Dan berilah ia salam.
Kalau dia membalas salam.
Berarti kamu berdua akan mendapat pahala.
Kalau dia tidak membalas salam.
Ia telah membawa dosa.
sementara kamu akan mendapatkan pahala
Sementara kamu akan diampuni dosa kamu.
Itu adalah hadis riwayat Muslim.
Atas kesalahan kamu.
Kalau gue mengakui kesalahan gue.
Pasti Naila bakal benci sama gue.
Terus gue ditangkap lagi.
Setelah kamu mengakui kesalahan kamu.
Selanjutnya kamu mohon ampun kepada Allah.
Dan kamu harus ingat satu hal.
Allah itu Maha Pengasih dan Maha Penyayang.
Jika kamu masih melakukan perbuatan itu.
Maka kamu akan dikejar.
Dihantui rasa bersalah kamu.
jika kamu ada kesalahan
Nak Mirza.
Masuk. Iya, Bu.
Tumben datang kemari.
Niat aku ke sini.
dihantui rasa ratus
Dari anaknya Naila, Bu.
Kalau kamu serius.
Ibu bersyukur sekali.
Kamu mau menerima anak itu?
Anak itu kan hasil kejahatan orang lain.
Namirsa belum jawab pertanyaan saya.
Kenapa Nak Mirza mau menerima anak itu?
Sedangkan suaminya Naila saja tidak mau.